Kita tidak usah mengharapkan apa-apa lagi dari Neneng.
Bapak akan melakukan apa saja.
Untuk menghidupi kita sekeluarga.
Kalaupun ada kiriman dari Neneng.
Bapak tidak akan ambil.
Tidak tega rasanya Bapak membelikan susu Ronaldo dari uang kiriman Neneng.

Kan papa emang udah jelek atuh sayang.
Kura-kura yang di air.
Yang badannya kayak helm.
Bu Guryola bilang, Bapak kayak kura-kura yang jelek.
Kura-kura, Pak, umurnya sudah tua.
Kura-kura, Pa. Kalau tubuhnya kita balik, nggak bisa bangun.
Nggak bisa balik badan.
Bu Guru Yola bilang papa seperti kura-kura jelek.
Bu guru bilang Jeniper jangan mau punya papa kayak papa.
Jeniper harus jauh dari papa.
Jennifer nggak boleh tinggal sama papa.
Guru mau pisahkan Jennifer dari papa.
Papa nggak mau dipisahin sama Jennifer.
Papa nggak mau.
Jeniper nggak mau belajar lagi sama Bu Guriola. Bu Guriola gak boleh lagi ke sini. Iya.
Bu Guru Yola nggak boleh lagi ke sini.
Jeniper sayang sama papa. Papa juga sayang sama Jeniper. Papa nggak mau kehilangan Jeniper. Papa nggak mau dipisahin sama.
Sakit, Kang? Lagi meriang dia, Kos. Soalnya.
Merupakan beban berat sekali untuk seorang yang melehoy jadi guru ngaji. Itu teh.
Beneran? Kang Dadang boncengin Mas Suha? Iya, Kang. Saya lihatnya waktu Papa.
Kamu tidak foto itu kan jarang sekali terjadi.
Kum, kum, ada apa sih bisik-bisik?
Penting bener ya?
Takutnya ini jadi beban berat sekali untuk kamu, Ceng.
Mas Suha digoncengin Dadang.
Jangan senyum-senyum aja, Kos.
Kum, maksudnya apa ya si pedut itu boncengin mertua saya?
Tadi sampai mana, Bu?
Apa tujuannya Jennifer itu berpura-pura?
Karena tanpa dia berpura-pura pun.
Dia sudah bisa memahami papanya, dok?
Tapi atau mungkin.
Jennifer itu sebenarnya suka dibully tentang ayahnya di sekolahannya.
Ya mungkin dia berpikir.
Daripada ayahnya yang dibully sendirian.
Jadi dia itu memilih.
Berpura-pura untuk menjadi seperti ayahnya.
Itu supaya untuk menutupi.
Dia itu gak sakit hati juga.
Karena dibully di sekolah itu, Bu.
Ya, ini sih kemungkinan.
Bu Guru Yola jahat.
Kamu tunggu di sini ya sayangnya.
Kamu Bu Guru Yola ya?
Doi, ini Akum. Masa kamu tidak kenal sama suara saya?
Ternyata beneran kamu.
Atuh, Kum.
Nanyanya satu-satu atuh kum.
Kenapa kamu tidak jamaah di musola?
Kamu kenapa tidak sholat jamaah di musola?
Iya, saya nggak sholat berjamaah di musola.
Kum, Bu Guru Yola jahat.
Saya mau dipisahkan sama Jennifer.
Besok saya akan bicara dengan wali kelasnya, Bu Dokter.
Dari pengalaman saya dalam kasus bully.
Biasanya anak-anak itu malah menjauhi ayahnya, Bu Dokter.
Atau memprotek ayahnya supaya tidak dibully.
Tapi dalam kasus ini unik, Bu Dokter.
Jennifer itu malah bersatu dengan papanya untuk sama-sama dibully.
Silahkan masuk, Kang, ke dalam.
Iya, terima kasih, Bu Dokter.
Gimana Kang Kusoy pengajian di musolanya?
Iya, Bu Guru.
Alhamdulillah di Ciraos masih ada tokoh yang disegani, Pak Ustadz.
Jadi mudah untuk menggerakkan warga.
Saya rasa memang kuncinya itu minimal ada satu orang tokoh yang disegani semua orang.
Gimana kalau kita lanjutin ngobrolnya setelah suster datang?
Soalnya suster lagi beli makanan ringan dulu di luar.
Ah, Kang Kusoy, sebentar ya. Saya bikinin minum dulu.
Ah, nggak usah, Bu Dokter. Biar saya aja yang bikin.
Permisi, Bu Dokter.
Alhamdulillah.
Untuk menghidupi kita sekeluarga.
Kalaupun ada kiriman dari Neneng.
Bapak tidak akan ambil.
Tidak tega rasanya Bapak membelikan susu Ronaldo dari uang kiriman Neneng.